Boleh kami teruskan yang mulia.
Saudara saksi ya, tadi saudara saksi menyebut-nyebut bahwa.
Tambahan kontribusi itu ada dinyatakan dalam Kepres nomor 52 tahun 19.
Dan Perda nomor 8 tahun 1999.
1995. Ya. Pertanyaan saya,
Saudara saksi yang menyampaikan keterangan bahwa ada tambahan kontribusi.
Kepada saudara saksi sesuai dengan Kepres dan Perda ini siapa?
Itu disampaikan waktu dijabat oleh PLT Sekda. Pertama kali Pak Wiryatmoko.
Jadi waktu itu saya masih jadi wagub.
Kami menemukan perjanjian kerjasama MKY.
Yang di sini.
Jelas disampaikan ada kontribusi.
Makanya saya sampaikan kenapa izin yang baru kok tidak sama dengan izin MKY.
Di antara 17 pulau, Pulau MKY yang pertama kali melakukan reklamasi sebetulnya.
Baik, saya tanya kepada saudara saksi ya, mengenai penyebutan kontribusi tambahan. Ya.
Selain yang saudara, karena saya tidak membaca itu perjanjian.
Dari Kepres 52 dan Perda nomor 8 tidak ada satu kata pun yang menyebut adanya kontribusi tambahan.
Tapi begini Pak, di sini sebut bisa kita tafsirkan.
Itu tafsir saudara saksi.
Bukan tafsir, ada dasar hukumnya.
Karena kontribusi sudah ditulis di Bappenas.
Dan ini dibuktikan dengan kemauan pengembang yang tidak keberatan memberikan kontribusi tambahan dengan perjanjian kami sebelum perda.
Jadi ini adalah dasar suka sama suka membuat perjanjian.
dengan menampilkan kontribusi tambahan
dengan menampilkan kontribusi tambahan dengan perjanjian kami sebelum perda jadi ini adalah dasar suka sama suka membuat perjanjian
Di situlah jelas tidak.
Mungkin kontribusi lima.
persen.
Ditafsirkan menukar guling.
Kalau tukar guling, nanti nilai asetnya bagaimana?
Saya kira saudara saksi ya, saya tidak bicara soal tukar guling.
Pasti tukar guling, Pak.
Saya masih mau tanya kepada saudara saksi.
Aturan yang mengatur sehingga ada kesimpulan itu tadi.
Ya.
Karena di situ disebutkan ada hak dan kewajiban pihak pertama.
Di situ disebutkan untuk menyampaikan.
Membangun semua yang di darat.
Termasuk pompa, rumah tua, segala macam.
Nah, untuk membangun itu uang dari mana?
Kalau saudara saksi lihat secara baik.
Pertimbangan huruf B.
Itu dikatakan ruang daratan pantai.
Bukan ruang daratan.
Ini tegas betul yang ada secara terarah dan terpadu.
Saya sampaikan, artinya waktu Kepres ini dikeluarkan.
Ada semangat substansi.
Memperbaiki daratan Pantura.
Jadi untuk memperbaiki Pantura ini.
Maka Anda harus membangun rusun.
Juga karena banyak penghuni-penghuni liar di atas saluran pantura.
Pertanyaan saya sederhana, Pak Penasihat Hukum.
Bagaimana kita bisa membereskan Pantura?
Kalau uangnya itu tidak ada kontribusi.
Baik, pertanyaan saya kepada saudara saksi ya.
Ini kan saudara saksi sekarang ini akan membebankan.
Biaya di daratan dengan pulau.
Kenapa tidak saudara saksi minta kepada pembangunan-pembangunan?
Yang di daratan.
Di daratan sudah ada fasum fasos.
Kalau KLB kami juga kenakan kontribusi tambahan.
Itu dibebankan pada mereka.
Sekarang semua izin sertifikat layak fungsi.
Kami bebankan menyelesaikan ducting dan trotoar.
Kalau tanpa ducting trotoar sekeliling.
Maka saya tidak berikan izin.
Saya bebankan juga untuk menyelesaikan.
Baik, pertanyaan saya adalah.
Yang saudara saksi bebankan itu.
Tidak pakai persen, Pak.
Jadi di situ ada kewajiban trotoar.
Karena kita tidak pernah menemukan.
Presiden dasar hukumnya.
Kalau pulau reklamasi.
Ada dasar dari Ancol Barat.
Dan Ancol Timur.
Di situ dengan BUMD saja.
Makanya dari situlah.
Saya tidak menggunakan dividen.
Dirumuskan jadi NJOP.
Jadi ada dasarnya.
Saya sudah tanya terhadap saudara.
Vera di ruangan sidang ini. Ya.
Itu hanya dari asumsi.
Saudara bisa katakan bahwa.
Ini sebagai dasar.
Sementara ini asumsi.
Asumsinya kan angkanya.
Sekarang pertanyaan saya, Pak.
Kalau mau dihilangkan.
Pertanyaan saya sekarang.
Kenapa badan legislasi?
Dan pengembang saja setuju.
Dengan perjanjian dengan kami.
Itu yang saya tanya.
Jadi saya heran dengan badan legislasi.
Yang saudara bela.
Penasihat hukum.
Sementara pengembang menyatakan.
Setuju dengan saya.
Perjanjian gitu loh.
Dasarnya ya kerjasama ini, Pak.
Tolong saudara saksi dengarkan.
Dasar dari perjanjian.
Itu ada satu.
Terhadap perjanjian-perjanjian yang lain.
Yang juga dibuat.
Apakah juga ada yang seperti itu?
Hanya tidak sebutkan angka.
Di dalam tagih kontribusi pun semua ada.
Jadi istilah kontribusi tambahan.
Itu justru di presiden hukum perjanjian dengan MKY.
Itu ada di pasal.
Kontribusi tambahan dalam penyediaan infrastruktur.
Dan pelaksanaan penataan kawasan pantai utara Jakarta.
Ini dasar hukum kontribusi tambahan.
Ada kata.
Saya hanya menggunakan hak diskresi saya.
Kalau saya sebagai gubernur.
Gubernur yang lalu.
di tahun sembilan puluh tujuh
Mengenakan kontribusi tambahan.
Saya tidak menggunakan kalimat yang sama.
Kira-kira penuntut umum akan menganggap.
Saya terima uang atau apa?
Menghilangkan kata kontribusi tambahan.
Ya, hari ini kita berdebat.
Bukan soal dasar hukum.
Dasar hukum soal perjanjian.
Saya sederhana, Pak.
Kalau saya jadi auditor, Pak ya.
Kalau saya temukan ini.
Ini dihilangkan dulu, Pak.
Kalau saya temukan ini.
Saya akan bertanya.
Gubernur yang lama minta kontribusi tambahan.
Kenapa kamu tidak ada kontribusi tambahan?
Ini kontribusi tambahan ini jelas.
Pak penuntut umum.
Justru saya mempersoalkan.
Memberikan izin di 2020.
Tanpa kata kontribusi tambahan.
Saya kira keterangan itu.
Silahkan saudara tanya.
Ya, saya harap penuntut umum bisa proses lebih dalam.
Untuk masalah ini.
Kalau Anda mau main lanjut lebih lanjut.
Saudara saksi ya.
Proses lebih dalam, Pak Penuntut Umum.
Tolong hormati persidangan.
Kalau hakim nggak suruh berhenti.
Saya nggak berhenti, Pak.
Silakan aja, Pak.
Tadi juga saudara saksi mengatakan bahwa.
Kontribusi tambahan ini.
Yang disampaikan kepada saudara saksi.
Yang digunakan untuk menghitung itu.
Kita tidak mempersoalkan.
Besaran berapa persen sekarang, Pak?
Itu kan ada bukti dividen.
Pertanyaan Bapak kan tadi.
Nanya sama saya dasar hukum.
Tidak ada kontribusi tambahan.
Saya buktikan ada.
Kalau persoalan berapa persen.
Harusnya penuntut umum yang ngejar saya.
Waktu saya dipanggil KPK.
Kan DKI lebih untung.
Saya sih maunya ya.
Tapi kan kita kan dasarnya kan.
Dan mereka sepakat.
Untuk memberikan kontribusi.
Saya teruskan dulu pertanyaan saya.
Tadi sebelum keterangan ini.
Menyampaikan bahwa ada tim yang menghitung NJOP itu.
Bukan tim menghitung NJOP.
Tim yang menghitung.
Kira-kira berapa persen?
Kalau di NJOP kan.
Kalau di NJOP kan.
Baik. Nah, hitungan NJOP yang dijadikan dasar.
itu dan itu
Ya.
Itu dari mana?
Siapa yang menyusunnya?
Kita gunakan Ancol.
Jadi mereka menggunakan zonasi.
Semua gunakan zonasi hasil reklamasi.
Jadi ada Pantai Indah Kapuk.
Ada Pantai Mutiara.
Semua itu dasar di situ.
Dasarnya dari situ ya.
Dianggap satu zonasi.
Lebih lanjut kepada saudara saksi.
Yang di Ancol Barat.
Dan yang lain-lain.

ini yang dianggap satu jonasi
Menurut pengetahuan saudara saksi.
Dibandingkan dengan yang di pulau itu akan sama.
Dasar hitungannya beda.
Makanya di situlah dibuat rumus.
Bagaimana biaya produksi.
Itu dipanggil tenaga ahli.
Bikin pulau itu.
1 meter persegi.
Berapa meter, berapa uang dihitung.
Pembagian di Ancol Barat.
Kalau bagi hasil dividen adalah 30.
Nah, 30-70 beda nggak?
Waktu menginvestasikan pulau.
Di pinggiran dengan di daratan.
Di daratan lebih murah.
Kalau dia lebih murah.
Jadi kan kita bicara.
Pertama kan soal untung rugi.
Jadi kita tidak membicarakan.
Ini lebih mahal, lebih murah.
Berarti keuntungan itu.
Dari nilai jual diasumsi.
Di situlah saya sampaikan juga.
Makanya saya bilang lebih baik dirumuskan menjadi.
Nah sekarang penuntut.
Penasihat hukum jangan membuat mengacaukan.
Kita di sini dalam sidang ini adalah.
Kalau penasihat hukum mempersoalkan.
Kenapa nggak 10?
Ya jangan ke arah situ bawanya gitu.
Saudara saksi, saya ingatkan ya.
Jangan terlalu gampang.
Menuduh-nuduh ya orang ya.
Saya cuma kan karena mengarah begitu.
Sidang ini kan urusannya kan menghilangkan.
15% ke 5%. Asumsi saudara saksi. Ya.
Asumsi saya bisa juga berbeda.
Ya silakan penasihat hukum.
Saudara saksi katakan tadi bahwa.
Itu menurut saudara saksi.
Bukan menurut saya, itu laporan dari.
Ibu Tuti tertulis kepada saya.
Oleh Kepala Balegda.
Ini jelas saya tulis.
Ini jelas ada dokumen otentik.
Apakah juga tidak dia sampaikan?
Pertanyaan saya adalah.
Apakah tidak disampaikan oleh Tuti?
Ibu Tuti sampaikan. 5%.
Ibu Tuti sudah sampaikan.
Dan Ibu Tuti mengatakan Pak Taufik mengatakan.
Gubernur sudah setuju.
Sejak kapan saya setuju menghilangkan?
Orang bodoh juga tahu, Pak.
Perunggu sama emas.
Warnanya boleh sama.
Saya tidak mungkin mau hilangkan.
Ketegasan dari saudara saksi.
Apakah memang betul menurut Ibu Tuti?
Mau tukar sesuai dengan tulisan ini.
Makanya saya suruh tanda tangan balikin ke Taufik.
Di situ sekda lapor sama saya.
Sekda mengatakan ini bukan gila, Pak.
Sejak kapan bahasa Melayu saya begitu jelek?
yang mulia ustaz
Supaya ini clear.
Apakah betul siapa di antara para saksi?
Secara benar dan tidak mengenai ini.
Kami harap nanti ketika Saudara Taufik.
Ibu Tuti dan Saudara Gubernur ini dipanggil kembali.
Penuntut umum saatnya nanti saudara.
Taufik akan hadir?
Ya, rencananya ya.
Tapi belum saatnya barangkali.
Nanti bisa kita tanyakan siapa yang menulis itu.
Ya, karena kami nggak ingin forum pengadilan ini.
Dijadikan bahan fitnah yang mulia.
Justru yang fitnah duluan siapa gitu.
Kemarin saya tanya kepada Saudara Saipullah.
Sebagai sekretaris daerah, saudara saksi.
Dia menerangkan di hadapan persidangan ini.
Dari seluruh PAD.
Itu ada beberapa bagian.
Itu akan mendapatkan insentif.
Pertanyaan saya kepada saudara saksi.
Apakah ketika hal ini dibicarakan?
Dengan staf-staf saudara saksi.
Ada juga yang membicarakan soal insentif ini.
Dari pendapatan daerah.
PAD kami ada insentif.
Ini ada PP yang mengatur.
Dan itu semua dibagi.
Termasuk ada PP yang mengatur uang operasional.
Itu semua dari PAD, dari PBB.
Bahkan ada saudara peraturan gubernur.
nomor satu ratus delapan puluh tiga dua ribu lima belas yang sudah ada
Untuk mengatur pembagiannya.
Itu diatur oleh PP.
Saya kira Pak Hakim ini tidak relevan.
Menanyakan soal PP.
Pembahasan rencana peraturan daerah.
Maksudnya ditanyakan apakah ada insentifnya atau tidak kan begitu.
Justru karena itu yang saya mau tanya yang mulia. Bukan.
Kalau RAPBD tidak ada insentif ini.
Tidak ada insentif-insentifan soal ini.
DPRD yang mendapatkan honor.
Dari setiap anggaran.
Perda yang diketok palu.
Mereka rapat ada honornya.
Saya tanya kepada saudara saksi.
Dengan besaran NJOP yang tadi digunakan.
Apakah pihak eksekutif
Setiap PBB yang dipungut.
Pasti dapat insentif.
Tapi saudara penasihat hukum.
Jangan mengarahkan seolah-olah kami.
Yang menentukan kenaikan NJOP.
Karena itu sudah saya jelaskan kepada penuntut umum.
Itu ada tim.
Dan ada zonasi yang ditentukan oleh Menteri Keuangan.
Makanya saya bilang pertanyaan ini tidak relevan.
Dalam hal penasihat hukum membela kliennya.
Pertanyaannya tidak sesuai.
Tentu tidak demikian dimaksudkan.
Justru karena penasihat hukum kan tidak tahu.
Ya, makanya saya sampaikan, Pak.
Tidak ada hubungan.
Ini kan urusan birokrasi.
Yang penasihat hukum tidak mengerti.
Saya teruskan kepada saudara saksi ya.
Tadi saudara saksi mengatakan.
Kontribusi tambahan ini ya.
Sudah dimasukkan dalam Raperda.
Saudara saksi tahu.
Kapan Raperda RT RW ini?
Khususnya mengenai kontribusi tambahan itu.
Saya tidak tahu persisnya.
Tapi waktu mengajukan raperda ini.
Kita masukkan surat.
Itu teknis bisa tanyakan kepada staf saya.
Saya hanya kebijakan.
Kebijakan saudara saksi itu.
Apakah kebijakan ini sejak
Raperda ini dipersiapkan.
Kami telah berniat.
Ada kontribusi tambahan.
Itu dimulai pertemuan di Pantai Mutiara.
Saat itu mereka hanya bersedia.
Memberikan kontribusi 1 juta sampai 2 juta rupiah.
Makanya dari situlah kita mulai meminta.
Baik, pertanyaan saya adalah.
Saya tanya kepada saudara saksi.
Vera dan Tuti kemarin.
Ya, dalam persidangan yang lalu.
Mereka sampaikan bahwa RT RW ini sudah disiapkan.
Sejak tahun 2000.
Tapi tidak ada satupun yang bisa menjawab.
Apakah kontribusi ini sudah disiapkan atau belum?
Masuk dalam rapor.
Itu yang saya temukan di sini.
Kenapa izin oleh saudara Fauji Bowo?
Kenapa Raperda di zaman Saudara Fauji Bowo?
Ada bukti kontribusi tambahan dihilangkan.
Makanya saya tidak berani mengikuti jejak beliau.
Karena kalau ini satu hari jadi temuan.
Ini bagi saya tindakan korupsi.
Di dalam forum ini.
Saya berharap penuntut umum atau KPK.
Atau jaksa atau polisi.
Bisa meneliti yang Bapak maksudkan.
Kenapa 2011 dalam menyiapkan raperda ini?
Kenapa tahun 97 ada?
Di dalam menyiapkan Raperda 2009.
Hilang kata kontribusi tambahan.
Kenapa izin prinsip ke semua pulau?
Yang ditandatangan oleh saudara Fauji Bowo.
Beberapa minggu, seminggu sebelum kami dilantik.
Itu menghilangkan ini.
Saya minta semua aparat hukum periksa.
Untuk masalah ini.
Biar media bisa tulis.
Ada apa di sini?
Bagus penasihat hukum.
Anda mau gali situ, justru saya dari dasar situlah.
Saya tidak berani lakukan.
Karena ada penghilangan kontribusi tambahan.
Pertanyaan saya lebih lanjut.
Kepada saudara saksi.
Mengenai besaran kontribusi tambahan ini.
Sosialisasi yang saudara lakukan.
Itu seperti apa?
Kita pada pertemuan ada YouTube.
Saya juga sudah sampaikan.
Kalau mereka keberatan.
Dengan dasar 30-70-nya BUMD.
Kalau masih tidak terima ini.
Kita punya hak tidak melanjutkan pulau reklamasi.
Itu saya tegaskan.
Jadi itu adalah hak prerogatif saya.
Ketika sesuai Undang-Undang 40 tahun 2014.
Ketika saya ingin menambah penghasilan di.
menyelesaikan perusahaan ini
Menyelesaikan semua pembangunan di DKI.
Itu saudara sudah gunakan itu sebagai diskresi.
Punya hak diskresi untuk menentukan.
Pertanyaan saya, tadi saudara penuntut umum bertanya.
Kepada saudara saksi.
Mengenai belum disahkannya raperda yang
Kenapa saudara saksi tidak gunakan?
Hal yang sama.
Untuk memberikan izin kepada pulau-pulau yang sudah dibangun.
Memberikan izin bangunannya.
Tidak bisa kalau IMB.
Tapi kalau semua izin pelaksanaan bisa.
Hanya yang tidak bisa itu membangun.
Saudara saksi tahu ada perjanjian-perjanjian tahun 2000.
Yang memberikan kewajiban.
Pemda DKI berkewajiban.
Untuk memberikan izin.
Dan tanggapan secara tertulis.
tiga puluh hari sejak pulau pulau
Pertanyaan saya, Pak.
Saudara penasihat hukum. Saya tanya dulu kepada saudara saksi.
Saudara ini membela pengembang.
Atau membela saudara Sanusi hari ini?
Pengembang saja tidak ada yang keberatan.
Pengembang tidak keberatan.
Kalau ada pengembang menggugat, silakan saudara bela.
Kita duduk lagi di sini.
Silakan tuntut saya.
Pengembang. Silakan minta.
Pengembang tuntut saya.
Karena saudara menggunakan diskresi.
Diskresi haknya kepada daerah.
Selama memberikan keuntungan.
Kenapa diskresi itu tidak digunakan untuk hal yang lain?
Hal lain saya gunakan juga.
Dengan koefisien luas bangunan.
Ada hitungan rumusnya juga.
Saya kira tidak pantas menanyakan.
Soal diskresi di sini.
Ini pertanyaannya adalah.
Yang mulia, tadi.
Saudara saksi ini yang bicara bahwa.
Dia mempunyai diskresi.
Dan diskresi itu dia gunakan.
Pertanyaan saya, kenapa terhadap soal ini?
Tidak dia gunakan.
Soal yang mana saya sudah gunakan diskresi.
Pertanyaan saya kan sekarang.
Hari ini saudara kan mau menaik saya.
Pengembang tidak keberatan.
Yang keberatan kan ada di balik.
Kenapa jadi nyenggol ke pengembang?
Saya bilang saudara ini membela pengembang.
Atau membela saudara Sanusi di sini.
Saya sampaikan penuntut umum kalau gini saya tidak.
Dengan seperti ini saudara hakim.
Yang Mulia Hakim.
Mengarahkan sesuatu yang bukan topik.
Pembelaan hari ini.
Saudara tahu, saya membela ini.
Untuk kepentingan saudara Sanusi.
Saudara saksi tidak bisa mengarahkan saya untuk.
Bagaimana cara saya membela?
Silakan tanya kalau gitu. Saya juga.
Jawab.
saya sudah menganggap
Pertanyaan yang lain.
Saudara saksi meminta.
Tuti, Vera, dan yang lain-lain.
Juga disampaikan argumen.
Dan alasan kenapa ini 15%.
Yang mengatakan 15% itu bukan saya.
Jadi itu ada tim, dia mengundang tim ahli menghitung.
Saya cuma sampaikan, saya tidak mau pembagian berdasarkan keuntungan 30% saja.
Karena kalau bilang 30%, saya khawatir pengusaha akan mengatakan dia tidak untung segitu.
Sehingga 30% kami jadi kecil.
Dia untung 1.000, dia transfer pricing ke PT yang lain misalnya.
Jadi untung 100.
Sehingga 130% kami jadi 30 perak, bukan 300.
Makanya saya ingin dirumuskan secara NJOP.
Lalu mereka membahas lagi.
Dengan timnya, lalu dia membuat paparan kepada saya.
Keluarlah angka 15% itu.
Makanya saya sampai katakan ya sudah pakai 15%.
Mungkin bisa pelajari semua video.
Pertanyaan saya kepada saudara saksi.
Ini kan saudara saksi mendelegasikan ini kepada staf.
Pertanyaan saya adalah, apakah status saudara saksi ketika itu?
Penasihat hukum. Teruskan aja. Saya lagi beresin ini kok.
Ya, saya kira ini sikap dari saudara saksi ini meskipun dia gubernur.
Sangat tidak menghormati proses persidangan ini.
Tadi sampai bertanya saudara mendelegir kepada staf saudara, begitu ya?
Bersamaan itu memasukkan berkas-berkas di dalam.
Karena di sini nggak ada lagi, Pak, isinya, Pak.
Masih bisa mendengar tadi ya?
Ngerti maksudnya kok saudara mendelegir kepada staf.
Baru sampai di situ, diteruskan silakan.
Pertanyaan saya adalah ketika mendelegasikan kepada staf ini.
Apakah para staf ini diberi hak untuk memutuskan apa pun yang mereka bisa putuskan?
Jadi kami rapat itu selalu bersama-sama.
Itu adalah tim.
Nah, begitu kami memutuskan pun itu di dalam tim.
Itu semua bisa nonton di YouTube.
Jadi setelah dihitung, saya tidak pernah memutuskan sesuatu yang bukan masukan hitungan dari tim.
Berarti itu yang diputuskan oleh tim.
Saya tinggal katakan ya sudah pakai itu.
Pertanyaan saya lebih lanjut.
Ketika itu disampaikan ke dalam Raperda dan diberikan penjelasan oleh saya nggak tahu siapa itu.
Saudara saksi tahu atau tidak?
Ada rumusnya semua.
Saudara Vera menyampaikan di ruangan sidang ini tidak seperti yang saudara.
Ada rumusnya kok.
Saya tahu dari mana rumus itu kalau bukan dari staff saya.
Jadi saya tidak mengerti cara hitungan itu, cuma disampaikan seperti itu.
Ya sudah, kita ikutin Pak Hakim.
bisa t suntri kok
seharusnya pak hakim
ini sudah diima
tidak lagi berterima kasih

bisa untuk apa dia pard troies
saya nampak memulai
seharusnya pak shakir
siap itu ini
untuk pager tweyon

Perda ini masyarakat dirugikan dan juga pengembang dirugikan, Pemda DKI juga dirugikan.
Pertanyaan saya adalah, karena saudara tadi bicara tentang diskresi.
Mengapa terhadap soal ini saudara saksi tidak menggunakan diskresi itu?
Untuk supaya diteruskan izin ini.
Tadi kan Saudara Sanusi sudah sampaikan, tidak bisa dengan pergub.
Saya sedang mengajukan ke MA, apakah ketika terjadi deadlock oleh DPRD, boleh nggak saya menggunakan hak saya untuk melancarkan ini kembali?
Saya sudah mengajukan surat ke MA. Itu jawaban saya.
Kemudian selanjutnya mengenai saudara saksi tadi menerangkan bahwa HPL itu atas nama DKI.
Jadi di HP.
Ini ada HGB.
HGB itu diberikan sampai 30 tahun.
Pertanyaan saya adalah, hitung-hitungannya 30 tahun itu, apakah senilai dengan biaya yang dikeluarkan untuk membangun pulau ini?
Yang saya mau tahu, saksi diberitahu bagaimana hitungannya.
Saya tidak tahu, itu tergantung Anda pengusaha.
Laut punya DKI, izin ada di gubernur.
Kalau saudara pengusaha merasa tidak untung, silahkan jangan ngajukan izin.
Sederhana saja bagi kami.
Kalau saudara merasa tidak untung ya jangan bisnis.
Kami kerjakan sendiri.
Berapa besar yang sudah dikerjakan oleh DKI?
Kami sudah ada Ancol, kita kerjakan.
Saya sampaikan pada mereka kita udah ganti direksi baru.
Kami supaya punya BUMD, fungsi BUMD ketika swasta tidak mau, dia kita.
Saya kerjakan. Lagi pula, saudara penasihat hukum, pengusahanya mau kok, kenapa Anda ribut gitu loh? Kenapa? Ini
Pengusahanya mau kerjasama, ada perjanjiannya. Jadi salahnya di mana gitu. Kemudian satu lagi pertanyaan saya.
Dari keterangan saksi-saksi yang lalu, ya, pembahasan ini bolak-balik bolak-balik.
Ada beberapa hal yang menurut DPRD itu sudah disetujui, tiba-tiba dikembalikan draftnya oleh eksekutif itu berbeda.
Pertanyaan saya, ini soal teknis.
Apakah hal seperti ini dilaporkan juga kepada saudara saksi?
Selama ini Pak, teknis itu kalau tidak krusial tidak dilaporkan.
Karena kemarin sudah hampir paripurna, kan ada dua perda.
Tadi ada zonasi, ada itu.
Kecuali yang soal kontribusi, ini saya suruh pertahankan.
Inilah dana untuk membangun DKI.
Jadi selain itu saya tidak khawatir.
Karena menurut saya yang paling krusial adalah soal pasal ini.
Yang lain biasa-biasa saja.
Kenapa saya tanya ini kepada saudara saksi?
Karena yang mengganjal terakhir ini adalah soal penjelasan itu tadi.
Sekarang gini, Pak.
Teknis, saya kira Pak Hakim yang mulia, temukan saja mereka.
Karena waktu saya dipanggil KPK, berita acara draft yang dikeluarkan ditemukan.
Digeledah di Baleg dan di eksekutif beda.
Itu yang saya dengar.
Nah, tinggal sekarang dicocokkan siapa?
Siapa yang bohong, siapa yang memalsukan, silakan saja.
Untuk membuktikan secara teknis.
Supaya jelas mana yang memalsukan, mana yang.
Karena saya pengalaman di DPRD, APBD saja bisa dipalsukan.
Dengan draft raperda yang berbeda.
makanya saya mau buat e budgeting jadi ribut semua

Budgeting jadi ribut semua. Saya punya pengalaman, draft bisa diganti-ganti.
Makanya saya patokan saya eksekutif tidak boleh ubah.
Sekali lagi pertanyaan saya.
Apakah soal-soal seperti ini tidak dilaporkan oleh staf saudara saksi?
Bahwa ini tidak selesai ya, karena ini ada perbedaan antara draft yang menurut DPRD, menurut Balegda ini sudah disepakati.
Tapi tiba-tiba yang kembali ke Balegda ini berbeda dengan yang.
Mereka hanya laporkan yang diganti itu yang soal persen.
Justru di sini kita katakan ini semacam raperda siluman nanti.
Pembahasan kita beda, kok mau diketiknya berbeda.
Makanya saya katakan ini harus tegas.
Saya beruntung punya Bu Tuti yang tegas.
Saya sampaikan kalau ini keluar di draft.
Kalau nanti ketok palu paripurna, keluarnya tidak ada ini, berarti kalian semua pengkhianat.
Saya akan penjarakan semua, saya bilang.
Karena pengalaman saya APBD pun berubah.
Ada yang UPS 12,1 triliun tahun 2015.
Itu bukti di dalam DPRD bisa berubah.
Dan mereka paraf semua. Yang ada UPS, yang saya tidak ada.
Sekarang lagi di proses sidang juga.
Mudah-mudahan saudara penasihat hukum juga bisa nanti.
Pertanyaan saya adalah,
Apakah sepanjang saudara saksi menjadi gubernur atau menjadi wakil gubernur,
Sisipan nilai perda dalam perda mengenai kontribusi atau kontribusi tambahan ini.
Pernah dilakukan hal seperti itu?
Bagaimana? Selama jadi gubernur?
Selama wagub sudah saya minta ini.
Hanya nilainya belum ketemu rumusnya.
Sudah saudara minta.
Ya, ke pengembang.
Ketika saya jadi wagub, pengembang sudah bersedia memberikan satu.
2 juta. Kepada saudara saksi.
Dalam hal penyusunan raperda.
Apakah memang yang berhubungan dengan kontribusi ini hanya satu perda ini saja?
Raperda ini saja.
Hanya soal ini saja yang jadi masalah.
Ada niat menurut saya.
Ada fitnah menurut saya.
Mengatakan saya telah menyetujui menghilangkan ini.
Oleh dari saudara Taufik.
Itu yang saya tidak terima.
Bapak bisa lihat seluruh YouTube saya.
Bagaimana saya ngotot harus ada kontribusi tambahan.
Kenapa saya perlu upload ke YouTube karena itu.
Supaya jelas pernyataan-pernyataan saya.
Pertanyaan saya sebenarnya saya ingin saudara saksi menjawab.
Apakah pernah ada pergub berisi?
Satu kontribusi yang sudah disepakati.
Dan kemudian juga ada tambahan kontribusi.
Kontribusi itu bukan pemberian kami.
Ini kontribusi sudah diatur undang-undang.
Misal contoh Anda meningkatkan gedung.
Sekarang kami keluarkan pergub kontribusi tambahan.
Termasuk kontribusi tambahan untuk ducting dan trotoar.
Kita keluarkan juga sekarang.
Jadi semua izin kami keluarkan ada namanya kontribusi tambahan.
Sekarang semua izin gedung di Jakarta.
Ada kontribusi tambahan bikin trotoar dan ducting.
Itu kontribusi tambahan di dalam seperti itu ya.
Nah, pertanyaan saya adalah,
Apakah hal ini kontribusi tambahan untuk bangunan atau apa pun?
Itu masuk dalam perda.
Itu adalah hak gubernur selama para pengusaha mau menerimanya.
Karena kontribusi tambahan itu harus diikat lagi dengan perjanjian kerjasama.
Itu hak eksekutif.
Ya, makanya saya tanya kepada saudara.
Itu saya jawab juga, Pak.
Pernah tidak kontribusi tambahan semacam ini?
Masuk dalam perda yang disetujui.
Makanya kami ingin memasukkan itu.
Supaya tidak hanya menggunakan pergub.
Biar siapa pun gubernur harus dengan susah payah mengganti itu.
Kalau pergub nanti ganti gubernur dia bisa ganti.
Itu yang saya harapkan seperti itu.
silahkan yang lain
silahkan yang lain
Mulia.
silahkan yang lain